Lewat 1 menit waktu Indonesia Barat, itu artinya saya akan kembali untuk menjelaskan terkait hasil hitung cepat pemilihan legislatif 2019.
Kalau tadi saya masih mengatakan bahwa masih dihitung, masih dikumpulkan, tapi sekarang sudah ada datanya.
Tapi baru masuk sekitar 35,67% itu dari Indobarometer, salah satu hitung cepat yang akan kami lakukan.
Ataupun yang akan kami sampaikan kepada Anda terkait dengan partai apa sih yang menempati posisi puncak.
Untuk sementara waktu hingga pukul 18 lewat 1 menit, ternyata itu dia.
PDI Perjuangan dengan 21,96%, dilanjutkan dengan Gerindra dengan 12,67%, Golkar 12,18%.
PKS 9,29%, dilanjutkan PKB, Nasdem, Demokrat, PAN, dan juga P3.
Coba Anda lihat ke bawah sedikit.
Kalau Anda melihat ke bawah, itu ada yang sedikit berwarna abu-abu, itu adalah partai-partai yang untuk sementara waktu.
Ternyata tidak lolos parliamentary threshold yang sebesar 4%.
Nah, tapi ini baru sementara. Ada 7 partai kan di sana, Perindo 2,46%, Berkarya 2,23%, PSI 2,13%.
Hanura 1,67%, PBB 0,72%, Garuda 0,52%, PKPI 0,22%.
Namun data ini masih terus berubah. Anda harus berdoa, tentunya Anda jangan berkecil hati karena ini hanya untuk parliamentary threshold.
Di mana untuk memberikan atau meletakkan wakil-wakil partai ataupun wakil-wakil kita di kursi parlemen.
Tetapi kalau misalnya tidak mencapai parliamentary threshold yang sebesar 4% yang sudah ditentukan itu,
Masih bisa untuk menaruh atau meletakkan wakil-wakil kita, wakil-wakil Anda mungkin saja di kursi DPRD Provinsi, DPRD.
Di kabupaten kota. Dan tentunya Anda juga terus berdoa agar partai-partai yang Anda dukung itu bisa melebihi kuota ataupun jumlah suara lebih dari 4%.
Dan kita lihat di sini bagaimana pola persebaran dari masing-masing partai di seluruh Indonesia.
Kita lihat di sini PDI Perjuangan ternyata menguasai sebanyak 15 provinsi.
Kalau di tahun 2014 lalu, untuk Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan itu menguasai 17 provinsi di Indonesia.
dan ternyata untuk sementara di indonesia kita bisa melihat bahwa pdi perjuangan itu menguasai lima belas provinsi

Dan menarik sekali ini di Sumatera Utara. Di Sumatera Utara kalau di tahun 2014 itu dikuasai oleh
Saya lihat contekan saya di sini dikuasai oleh Golkar.
Ternyata di tahun 2019 ini dikuasai oleh PDI Perjuangan.
Begitu juga di Aceh, Aceh pada waktu itu dikuasai oleh Partai Gerindra, ternyata dikuasai oleh Demokrat.
Sementara untuk di Jawa Barat,
Ini ada yang menarik ini, Gerindra menguasai Jawa Barat, lalu PDI menguasai Banten dan juga DKI Jakarta.
Untuk DKI Jakarta memang dikuasai oleh PDI Perjuangan sejak tahun 2014 yang lalu.
Banten, kalau Banten juga PDIP, hanya saja untuk di wilayah Jawa Timur.
Oh, ini jelas PKB yang menguasai dan juga di Jawa Tengah juga Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan serta Yogyakarta.
Bali juga memang menjadi lumbungnya PDI Perjuangan di sana.
Makanya juga kalau dari pemilihan presiden secara hitung cepat juga dikuasai oleh Joko Widodo.
Sementara kita lihat untuk di wilayah lainnya, PKS cukup besar juga di sini.
Kalau misalnya di 2014 yang lalu, sepertinya PKS tidak terlihat di sini menguasai provinsi yang ada di Indonesia.
Tetapi untuk sementara waktu dia menguasai sejumlah provinsi yang ada di Indonesia.
Seperti halnya yang ada di Kalimantan Barat, Kalimantan Selatan, dan juga di wilayah Bengkulu.
Dan tidak hanya itu, kita lihat lagi di wilayah lainnya seperti halnya Sulawesi.

Golkar, ada JK di sana, tanah kelahirannya.
Lalu di sini di Sulawesi Tenggara ada PDI Perjuangan, di Sulawesi Barat juga ada PDI Perjuangan.
Lalu di Sulawesi Tengah ternyata ada Nasdem, oh Demokrat ternyata di sana ya.
Lalu di Gorontalo, Nasdem untuk yang di ujung Sulawesi, ujung utara Sulawesi atau Sulawesi Utara.
Di situ ada PDI Perjuangan, sama dengan di wilayah Maluku Utara.
Sementara di wilayah Maluku dikuasai oleh Nasdem.
Untuk di Papua adalah Gerindra.
Ini menarik juga ya kalau misalnya di Pilpres ternyata di sini di Gerindra.
Di daerah kekuasaannya Gerindra padahal memilihnya Joko Widodo dan juga Ma'ruf Amin.
Ternyata di sini adalah yang dominan justru Gerindra.
Lalu bagaimana dengan wilayah Papua Barat?
Papua Barat ternyata diisi oleh PKB.
Ya, itu tadi beberapa di antaranya, tentunya mereka ini nantinya akan merebut.
Kalau di DPR ada sekitar 575 kursi.
Dan ini naik dari tahun 2014 yang lalu.
Sebanyak 560 kursi, ada penambahan sebanyak 15 kursi.
Kalau saya tidak salah di sini ya benar ada 15 kursi.
Ternyata penambahan ini dikaitkan dengan adanya daerah pemilihan.
Yang baru saja seperti halnya ada di Kalimantan Barat, Kalimantan Utara, dan juga Nusa Tenggara Barat.